Setibanya di Bandara Kuala Namu, perwakilan kontingen Sumatera Utara di Pekan Paralimpik Nasional Peparnas
Diberi kalungan bunga oleh Gubernur Sumatera Utara Edy Rahmayadi, Pangdam 1 Bukit Barisan, dan Kapolda Sumatera Utara.
Para atlet Paralimpik Sumatera Utara yang membawa pulang 27 medali emas, 32 perak, dan 15 perunggu juga disambut keluarga dan pecinta olahraga.
Dari Bandara Kuala Namu, para atlet Paralimpik diarak dalam pawai mobil dari Bandara Kuala Namu menuju Kota Medan.
Pawai ini diharapkan dapat menjadi kebanggaan, motivasi, dan juga semangat.
Kita masih bisa mampu untuk sampai ke peringkat 5.
Prestasi anak-anak kita yang menjadi banggaan kita adalah dengan kondisi yang sangat kekurangan.
Tapi dia tetap motivasi jiwa juang untuk mempertahankan Sumatera Utara kita.
Ada apresiasi kepada para atlet?
Pasti, pasti ada bonus-bonus untuk mereka-mereka yang berprestasi.
Prestasi membanggakan mampu diukir 66 atlet Sumatera Utara di Peparnas.
Seperti Nina Gusmita yang sukses menyabet 3 medali emas sekaligus memecahkan rekor nasional.
Kemudian ada Reza, atlet tolak.
Peluru yang juga sukses menyabet 2 emas dan 1 perak sekaligus memecahkan rekor ASEAN Para Games.
Duka dukanya ya latihan setiap hari, jadi aku ngalamin H-30 sebelum tanding itu ada stres.
Stres menghadapi pertandingan, suhu kondisi tubuh yang nggak fit, semuanya lah.
Jadi ya terbayarkan lah gitu sama hasilnya.
Paralimpik di Paris.
Punya target di sana.
Apa nanti ininya harapannya?
Bisa masuk kualifikasi ke sana aja udah alhamdulillah banget.
Pada Peparnas tahun ini, cabor atletik menjadi penyumbang medali terbanyak bagi Sumatera Utara.
Dengan 19 emas, 23 perak, dan 7 perunggu.
Kemudian catur dengan 4 emas dan 3 perak.
Lalu ada angkat berat dengan 2 emas, 2 perak, dan 2 perunggu.
Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Deli Serdang, Sumatera Utara.